Ini adalah Reski, penyandang disabilitas yang videonya viral karena menggunakan papan seluncur.
Untuk berangkat ke sekolah. Viralnya video Reski akhirnya membuat pemerintah Provinsi
Sulawesi Selatan turun tangan membantu siswa sekolah dasar asal Desa Parigi, Kecamatan Tinggi.
Moncong, Kabupaten Goa, Sulawesi Selatan itu. Bantuan tersebut berupa kursi roda untuk menggantikan
Papan seluncur yang selama ini digunakan Reski sehari-hari untuk beraktivitas. Menurut
Tim UPZ Pemprov Sulsel, bantuan tersebut sebagai bentuk keprihatinan gubernur melihat kondisi.
Fisik siswa SD yang semangat belajar meski tidak memiliki kondisi fisik yang sempurna.
Berikan satu kursi roda baru dan ada santunan dari Bapak Gubernur. Sementara itu, kakak kandung
Dari Reski berterima kasih atas bantuan yang diberikan kepada sang adik. Sekali, Pak.
Saya bersyukur sekali sudah ada yang membantu adik saya. Itu memang sangat diperlukan memang.
Bu ya, untuk kursi roda ya. Iya. Keluarga berharap dengan bantuan yang diterima ini akan semakin
Menumbuhkan semangat Reski untuk bersekolah. Ibnu Munsir, Makassar, Sulawesi Selatan.